Putar, putar, lalu isi bagian tengahnya dengan adonan fla.
Dan beri kismis di atasnya.
Ini merupakan proses pembuatan dari jajanan tradisional Indonesia bernama Putu Belanda.
Tak seperti kue putu yang terbuat dari tepung beras, putu Belanda dibuat dengan tepung terigu.
Adonannya hampir mirip seperti kue bolu dengan tambahan fla susu yang dipanggang bersama.
Sekitar 25 menit dengan suhu 170 hingga 190 derajat Celcius.
Kalau putu Belanda itu bahan cake-nya itu juga harus, velanya juga jangan, nggak boleh pakai air ya Mbak ya, full susu.
Kalau sudah dingin, saatnya putu Belanda ini dibuat lebih cantik dengan kemasannya.
Bukan hanya putu Belanda.
Dahliana yang sudah memulai karirnya sejak tahun 2010 ini punya banyak produk unggulan.
Seperti pai susu, pai keju, pai tuna, hingga aneka kue khas Lebaran.
Pengemasan hampers ini bisa disesuaikan dengan budget.
Misalnya untuk satu putu Belanda ini isi 10, berapa harganya, Bu?
Ribu dikemas dalam paket ekonomi seperti ini jadi berapa harganya?
Ribu sudah dapat ini ya.
Kemudian ada juga pilihan hampers.
Meski sudah menerima pesanan sejak sebelum Lebaran.
Dahliana mengaku sudah menutup pesanan kue keringnya sejak minggu pertama bulan Ramadan.
Namun untuk kue basah, pesanannya masih akan diterima hingga 5 hari sebelum Lebaran.
Sekilas, tampilannya mirip seperti roti spiku.
Atau kue lapis Surabaya ya.
Tapi begitu dipotong, ini adalah puding bernama Spiku Brulee.
Lapisan pertama pada loyang adalah gula yang dikaramelisasi.
Kemudian setelah dingin dilapisi dengan larutan agar-agar yang dicampur bubuk jeli.
Susunan lapisan ini ditutup dengan varian puding lainnya.
Dan kebetulan brulee saya ini ada biskuitnya, Mbak.
di antara bulunya dan ini juga ada biskuitnya mbak
Di antara lapisan puding sama lapisan itu kan ada layer yang warnanya gelap, itu yang ada enak.
Supaya semakin cantik, bisa ditambahkan topping seperti buah segar, biskuit, hingga coklat.
Sekarang saatnya untuk mengemas.
Tapi sebelumnya jangan lupa, ini bagian yang penting juga untuk memberi ucapan selamat Idul Fitri.
Dipasang di mana ini, Bu?
Di sini biar kelihatan depan ya.
Agak miring begini ya.
Terakhir ditutup dengan kotak mika.
Wah, lumayan besar ukurannya.
Bermodalkan belajar membuat puding lewat YouTube.
Usaha rumahan Dian bisa mengantongi penghasilan bersih 4 hingga 5 juta rupiah dalam sebulan.
Pudingnya dibanderol mulai harga Rp80.000 hingga Rp400.000.
Kanseta Marindora, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.